Eh, Pak Dodi, belanjaannya kok ditinggal?
Anu mah digondol kucing.
Gede mah, gede banget kucingnya.
Kakinya ada berapa?
Kakinya itu ada dua, mah. Aku ngajakin kamu ketemu di sini, aku pengen ngomong sesuatu sama kamu. Kenapa kamu pengen ngomong? Kamu sayang banget sama aku ya? Kamu dengerin dulu dong. Oh iya. Aku tuh nggak cinta, Sin, sama kamu. Ih, maksudnya apaan sih ngomong kayak gitu? Makanya.
Kemarin tunangannya juga batal.
Kamu gak marah sih?
Biasanya kan kamu marahnya meledak-ledak gitu.
Emang aku petasan meledak-meledak.
Kamu gak marah?
Yah, bisa aku gak marah.
Gimana caranya?
Ya aku udah ngertiin kamu, sayang.
Kemarin mami aku sama mama kamu udah ketemuan.
Mereka udah ngomong, terus aku juga udah tahu semuanya.
Ya emang sih sekarang aku gak bisa maksain kemauan aku.
Idih, bener-bener manjur nih.
Sekarang coba deh kamu bantuin aku buat ngasih tahu.
Apa sih kekurangan aku sebenarnya buat kamu?
Apa gitu kurangnya?
Cantik udah, model udah, seksi udah, semua udah.
Terus apa lagi yang kurang?
Kamu beneran mau tahu?
Kamu itu kurang pengertian.
Kamu masih kayak anak anak.
Kamu mau menang sendiri.
Kamu orangnya jutek.
ih ih ih ih

Nanya sendiri, marah-marah sendiri.
Gak ada perempuan kayak.
Sempurna gitu kayaknya.
Baik, polos, pengertian.
Tapi kok Tini gak cerita dari awal ya sama gue?
Apa jangan-jangan nih Tini nutupin nih dari gue nih?
Keranjangnya udah ketemu, Pak.
Udah dong pasti mana?
Pak Dodi.
Belanjaannya kok ditinggal?
Gede banget kucingnya.
Kakinya ada berapa?
Ada dua mah.
Ah, Papa lucu komedi, Papa komedi.
Enggak, ya. Maksud saya ada empat mah.
Udah, Mama percaya sama Papa beneran.
Papa harus cari, Pak. Papa harus cari kucingnya.
Papa carikan, Pak, cari, Pak.
Aduh, Ma, ya udah nanti papa carikan ya keranjang belanjaan yang lebih bagus lagi, Ma.
Dan harganya mahal, udah Papa cari.
Enggak, tenang aja Mama.
Mama maunya yang itu, Papa. Itu kan keranjang warisan ibu.
Nanti dicariin, dicariin yang lebih bagus.
Iya mama, tapi kucingnya itu nggak ninggalin alamat.
Itu kan suara Centini.
Jangan dibuka. Aduh.
Apa sih Papa?
Oh, keranjang kesayangan aku.
Akhirnya balik juga.
Ini tuh keranjang warisan dari ibuku tadi.
Suami aku bilang katanya keranjangnya digondol kucing.
Ternyata gak bener.
Tadi dilempar gitu aja di depan rumah majikan Centini.
Berarti bohong ya suami saya ya.
Saya permisi dulu ya mengurus suami saya, nggak apa-apa kan?
Nggih, mboten napa-napa.
Ya masuk nggak apa-apa.
Ayo masuk, makasih ya.
Sing penting wis tak balekno.
Aduh, ganteng banget.
Dia saudara Centini, Mi.
Ngapain dia di sini?
Biarin aja Mi, mau nginep sini beberapa hari.
Duh, lapar banget nih.
Oh, mau makan? Ayo, ayo, makan di dalam.
Mas, Centini minta maaf ya.
Mas Bobi pasti marah.
Centini itu cuma ndak mau kelihatan ndak becus saja dalam pekerjaan.
Centini ndak enak sama juragan.
Mas, jawab toh, Mas.
Centini tuh khawatir banget.
Mana Mas Bobi belum makan toh?
Ndak makan di rumah.
Centini udah siapin.
Apa makan di luar toh, Mas?
Mas, kelambine Mas Bobi kok ngene to, Mas?
Cepet diganti, nanti Mas Bobi masuk angin loh, Mas.
Kenapa sih, Tin, kamu gak jujur sama Mas Bobi?
Kenapa masih aja ditutup-tutupin, Ti?
Eh.
Gak jujur nopo ya, Mas?
Apa ada yang ditutupin kelihatannya gitu, Mas?
Mas Bobi kira Centini yang dulu tuh beneran Centini.
Ternyata Centini yang dulu Mas Bobi kenal tuh cuman pura-puranya kamu doang ya.

mas bobi kamu enggak jujur sama dia
Kapan makan kelar?
Begitupun dengan cinta.

mas bobi kamu enggak jujur sama dia

Berarti Mami nggak mimpi.
Kita kedatangan artis kondang ke rumah kita, Pi.
Foto-foto bareng ya. Iya.
Bentar, Be.
Makannya banyak banget, lapar ya?
Abis nyapu taman komplek, makanya perut lapar banget.
Tuh orang-orang pada buang sampah sembarangan.
Makanya Jakarta langganan banjir.
Gak lihat nih penampilan.
Artis kok nyapu jalan?
Gini loh, Om Ganteng.
Dia tuh Rezky Adi itu berperan sebagai tukang sapu.